Dan untuk membahas mengenai klaster pesantren COVID-19,
Sudah bersama kami Abdul Ghafar Rozin.
Ketua Umum Pimpinan Pusat Rabithah Mahid Islamiyah PB Nahdlatul Ulama.
Gus Rozin, Assalamualaikum.
Ya, Gus, bagaimana tanggapan PBNU terkait adanya klaster-klaster pesantren?
Yang kemudian telah menyebabkan ratusan santri terpapar COVID-19.
Ya, ini menjadi keprihatinan bersama.
Karena sejak awal PBNU dan Rabithah Ma'ahid Islamiyah.
Itu memberikan concern yang cukup besar terhadap resiko penularan COVID di pesantren.
Karena kehidupan pesantren itu kan komunal.
Sejak awal bulan Maret kita sudah memberikan aba-aba kepada pesantren.
Itu sudah mulai hati-hati.
Untuk siap-siap, bahkan untuk tidak meliburkan, untuk meliburkan secara sementara pesantren-pesantren.
Yang memang belum siap mitigasi dan untuk melaksanakan protokol.
Ya, Gus, sejauh ini data terbaru yang diterima oleh RMI PBNU.
Sudah berapa banyak jumlah santri yang terpapar COVID-19?
Kalau jumlah santri relatif ya.
Terbanyak di kasus terakhir.
Yang ada di Banyuwangi itu menjadi concern sendiri.
Tetapi kita mencatat ada kasus yang cukup seimbang.
Tidak dari sisi jumlah.
Tetapi dari sisi kasus temuannya.
Antara santri dan kiai.
Serta ustadz-ustadz dan keluarga santri.
Ya, Gus, sejauh ini sebetulnya penanganannya bagaimana?
Dan bagaimana bisa ada santri yang kemudian membawa virus bisa dikatakan dari keluarganya.
Apakah tidak ada larangan bagi santri yang ada di pondok pesantren ini?
Untuk kembali ke rumah selama masa pandemi COVID-19?
Sebetulnya sudah disiapkan protokol-protokol itu.
RMI sendiri sudah menyiapkan sekurang kurangnya ada 8 protokol.
Maret itu ada dua protokol.
Memulangkan santri dari pondok ke rumah.
Kemudian setelah Lebaran kita mengeluarkan.
Untuk menyiapkan para santri pulang dari rumah kembali ke pondok.
Itu mulai dari menjelang keberangkatan.
Bahkan kita menyiapkan protokol jika terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Tetapi memang pesantren itu kan bermacam macam warnanya.
Yang mempunyai awareness cukup tinggi.
Itu melaksanakan protokol ini dengan sangat berhati hati.
Dan pemulangan santri ini dilakukan secara bertahap. Ya.
Saya kira beberapa pesantren ketika memulangkan santrinya itu belum memiliki rencana mitigasi yang jelas.
Ya, Gus Rozin, jika ada santri yang ingin pulang ke rumah,
Apakah ada semacam imbauan untuk menerapkan aturan para santri ini harus melakukan rapid test?
Ataupun swab test begitu untuk sebelum kembali lagi ke pondok pesantrennya.
Sebelum bisa berkumpul dengan rekan rekan santri lainnya.
Agar penyebaran virus ini bisa terus dikontrol, Gus?
Beberapa pesantren menerapkan kebijakan yang berbeda-beda.
seperti di banyuwangi
Banyuwangi itu sudah menerapkan protokol yang baik sebetulnya.
Yaitu mewajibkan rapid test para santri sebelum balik ke pondok.
Beserta dengan karantina yang cukup lama, ada 14 hari.
Tapi saya dengar ada beberapa santri yang memang tidak mengikuti prosedur sebagaimana mestinya.
Oleh karena itu kedisiplinan prosedur ini yang memang harus menjadi keprihatinan.
Untuk kemudian meminimalisir ketidakdisiplinan tersebut, apa kemudian yang dianjurkan oleh PBNU?
Satu, bagi pesantren itu mempersiapkan satgas, memiliki satgas yang cukup siap dan sigap untuk melaksanakan protokol.
Disertai dengan rencana mitigasi yang jelas.
Dan membuka komunikasi dengan dinas kesehatan setempat sebelum memulai menerima santri.
Tetapi untuk pemerintah juga ada saran.
Sampai sekarang saya belum melihat ada rencana mitigasi yang clear bagi pesantren.
Padahal melalui skb.
Empat menteri yang revisi itu.
Pemerintah menerapkan kelonggaran bagi pesantren untuk mempercepat aktivasi kembali gitu.
Jadi pemerintah sebetulnya bisa membantu pencegahan ini.
Dengan membuat rencana mitigasi.
Yang bisa menjadi standar.
Semua pemda-pemda dan pesantren-pesantren.
Karena saya melihat respon dari Pemda-Pemda ini berbeda-beda.
Parsial dan ad hoc.
Baik, Gus Rosin, ini semoga apa yang Anda ucapkan sore hari ini bisa didengar oleh para pengurus pesantren.
Dan juga termasuk pemerintah untuk kemudian tidak ada lagi klaster-klaster pondok pesantren yang terjadi dalam rangka memutus penyebaran COVID-19.
Gus Rozin, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami Abdul Ghafar Rozin, Ketua PPRMI PBNU.
Terima kasih telah bergabung bersama CNN Indonesia. Selamat sore.